Tidak hanya lagu-lagu lawas, beberapa musisi tanah air juga mencoba membawakan warna berbeda di atas panggung.
Salah satunya adalah dengan menyuguhkan nuansa Broadway lewat aksinya.
Nah, apakah ini menjadi salah satu cara memperkenalkan musik Broadway kepada masyarakat Indonesia?
Pertunjukan Broadway adalah pementasan drama atau drama musikal yang sangat populer di beberapa tempat di Jalan Broadway, Amerika Serikat.
Hingga saat ini, bukan hanya pertunjukan ditunggu, tetapi musik Broadway juga digemari di seluruh dunia.
Di Indonesia, pertunjukan seperti Broadway sebetulnya sudah mulai berkembang, terutama dalam bentuk pentas drama musikal.
Ah, the promised kiss of springtime. Namun,
Penyebaran musik Broadway atau drama musikal di Indonesia masih kurang menggembirakan.
Selain tidak populer, musik ini bukan budaya warga Indonesia.
Menurut para penyanyi Broadway Indonesia, pemerintah kurang berperan.
Itu yang tadi aku bilang, seandainya pemerintah melihat ini sebagai sesuatu yang memang penting untuk didukung gitu, sebagai aset.
Karena banyak sekali kok talent di Indonesia.
Yang sangat bagus-bagus, tinggal dikasih fasilitasnya dong gitu kan.
Apa, biar kayak buku-buku mengenai musikal, apa, pengetahuan yang lebih banyak deh.
Walaupun sulit, beberapa musikus yang konsisten bermain musik Broadway masih optimis.
Musik Broadway bisa lebih diterima masyarakat.
Namun, edukasi tentang panggung teater musikal harus segera dibangun di Indonesia.
Sarana untuk anak-anak untuk belajarnya juga masih belum ada ya.
Kayak kita punya sarana untuk belajar tari, kita punya sarana untuk belajar nyanyi, untuk belajar acting, tapi tidak ada yang langsung menggabungkan tiga-tiganya.
Itu musical, that's the very essence of a musical theater gitu.
Pengembangan teater musikal di Indonesia tidak harus berkiblat pada budaya luar.
Teater Musikal Indonesia.
Sebenarnya bisa dibuat seperti Broadway dengan cerita dan lagu daerah asli Indonesia.
Setiarto Sigit, Jakarta.